Sementara itu, salah satu keluarga korban meluapkan kekecewaannya ke pihak maskapai Lion Air.
Keluarga korban menilai mereka merasa tidak dirangkul dan tidak ada rasa empati yang diberikan oleh pihak maskapai Lion Air.
Tapi tidak untuk klien. Maaf, khususnya Pak Rusdi Kirana saya anggap gagal.
Ya. Maaf, saya tidak ingin menjadi provokator dan saya tidak ingin menjadi perdebatan seperti di televisi, khususnya televisi.
Nggak benar itu.
Tapi saya ingin memberi perhatian kepada Pak Rusdi Kirana dan tim.
Ini kejadian mungkin yang keberapa kali.
Mungkin bapak-bapak pernah mendengar yang sederhana.
Yang tidak sampai
Terjadi korban.
Yang telah diingatkan oleh Pak Jonan.
Pada saat krisis, segera bentuk crisis communication.
Faktanya hanya crisis center dan saya tidak pernah dihubungi sampai hari ini oleh pihak Lion.
Menelpon pun tidak, Pak.
Kalau Lion mempresentasikan uang, uang itu adalah kewajibannya Lion.
Dan sudah menjadi.
Aturan itu.
Tapi sekarang kami ini keluarga perlu dirangkul.
Tapi tidak ada sedikit pun telepon.
itu yang jadi permasalahan
kami kehilangan anak kami terkasih pak
bukan barang yang kita buang ke laut seperti itu
Yang jadi permasalahan. Kami.
kali lagi saya tidak ingin menjadi provokasi di sini

Seperti itu.